Oke, bau-bau pengkhianatan sudah tidak ada, sudah harum lagi di sini. Oke, bagus kalau begitu.
Ya kan, berdandan cantik, semoga Be terpancing. Oke, kebanyakan ngomong. Oke.
Maksud kamu papi bawa istri pura-pura gitu?
Oh, enggak. Enggak bisa kayak gitu. Kenapa?
Karena papi sekarang.
Bukan papi yang dulu.
Papi yang sekarang adalah papi yang berusaha untuk menjaga agar papi tidak membuat kesalahan yang sama.
Papi nggak mau, Papi pengen berubah. Apalagi Papi mesti pergi berdua dengan perempuan yang bukan muhrim.
Pi, kalau menurut Reva, ini juga salah satu cara yang terbaik kalau papi mau manas-manasin Adriana.
Karena ya menurut Reva sih Mama Adriana tuh harus papi panas-panasin sekali-kali.
Biar nggak kelihatannya cuma papi yang butuh Mama Adriana.
Karena tuh tadi waktu sebelum Reva masuk ke kantor papi, Reva ngeliat Mama Adriana tuh kayak dandan dandan dulu lah.
Berpose-pose aneh gitu, mempercantik diri.
Dan Reva tahu maksudnya apa, Pi.
Mama Adriana tuh sengaja kayak gitu karena dia itu mau nyari perhatian papi.
Supaya nanti pas papi ngeliat dia, papi tuh langsung jatuh cinta lagi.
Terus papi langsung kayak mau ngemis ngemis atau mohon mohon cintanya Mama Adriana.
Nah, karena itu, Pi.
Untuk kali ini, papi harus ngelakuin ini.
Toh kan juga Mama Adriana sendiri yang udah nolak kan gak mau nemenin papi.
Ya papi harus ngetes juga. Jangan terlalu kayak kesannya papi terus yang ngebutuhin Mama Adriana.
Kayak istilahnya nih, Pi ya, oh, ada judul lagu.
Judulnya Meet Me Halfway.
Jadi harus sama-sama berusaha, Pi.

Dua-duanya harus saling memperjuangkan.
Papi berusaha buat mendekat ke Mama Adriana.
Dan Mama Adriana juga harus berusaha mendekat ke papi.
Dengan begitu rumah tangga akan menjadi semakin kuat.
Semakin saling menyayangi dan saling memperjuangkan cintanya.
Papi sampai terkagum-kagum melihat kamu. Kamu cerdas seperti papinya.
Alhamdulillah, syukur deh gue berhasil.
Aduh, gue jadi ragu deh meminta izin sama papi.
Ntar papi jadi bete lagi.
Terus jadi gak mau ditemenin makan malam sama tantenya Cindy.
Oke, tapi ada syarat.
Tapi Papi tidak mau pergi berdua sama tantenya Cindy.
Harus ada orang ketiga.
Mau kamu kek atau mau siapa, yang penting harus ada yang lain dah.
Tumben, Pi, kenapa?
Papi udah bukan papi yang dulu lagi.
Papi yang sekarang adalah papi yang berusaha untuk menjadi orang yang baik.
Dan berusaha menghindari perbuatan-perbuatan yang jelek.
Itu keren banget, Pi. Tapi Papi tenang aja kok.
Nanti Reva sama Cindy pasti akan nemenin papi sama tantenya Cindy.
Karena tantenya Cindy juga bilang kalau dia nggak mau cuma berduaan aja.
Gak enak juga mungkin ya, Pi.
Jadi papi tenang aja, oke?
Oke, tapi Papi minta ada satu syarat juga.
Apa sih, Pi?
Jangan dibawa Adriana.
Adriana kalah ini, Pi.
Oke deh kalau gitu.
Nanti jam 5 sore papi pulang ke rumah jemput kamu.
Alhamdulillah, semoga semuanya lancar ya Pi hari ini.
Yaudah, kalau gitu berarti Reva pulang dulu.
Aduh, tuh anak nakalnya bener-bener ngeganggu semuanya, ngengacauin semuanya.
Kan gue lagi mancing nih, jeber ya kan?
Udah kepancing tuh aki-aki.
Kan jadi gatot, gagal total, kesel banget sih.
Bener tuh anak natchkal, cari ribut aja.
Sama gue. Ah.
Ya, kalau misalnya gue bisa ngeberhentiin waktu.
Gue pengen nih berhentiin waktu ini.
Untuk terus mandangin lo sepuas hati.
Kenapa gue jadi gemeteran kayak gini ya?
Aduh, jangan sampai keluar keringet.
Thanksin. Aduh, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan.
Gue punya sesuatu.
Ya, mungkin sesuatu ini nggak begitu berharga buat lo.
Gue itu nyimpen liontin ini karena.
Gue pengen ngasih ini ke orang yang spesial buat gue.
Dan orang yang gue cintai.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Gue gak ngerti deh.
Ini liontinnya buat gue.
Ini liontin buat orang yang lo cintai.
Maksud
Dan maksud perkataan gue tadi, liontin ini itu buat lo.
Kok lo bisa sih jatuh cinta sama gue?
Ya maksud gue banyak di luar sana cewek-cewek yang suka sama lo.
Cewek-cewek pada cantik-cantik, feminim, terus ya gitu.
Udah, Kinar. Cinta itu gak bisa diungkapkan dengan kata-kata.
Dan gue bener-bener cinta sama lo.
Kalau lo emang menerima cinta gue.
Dan lo mau jadi pacar gue.
Tapi kalau lo nggak mau juga.
Apa kamu mau jadi pacar aku?
Kalau kamu mau jadi pacar aku.
Kamu harus pakai liontin ini.
Dan aku cinta sama kamu.
Bau-bau pengkhianatan sudah tidak ada.
Sudah harum lagi di sini.
Oke, bagus kalau begitu.
Ya kan, berdandan cantik.
Itu matanya katarak apa gimana ya?
Kok gak liat-liat gue lagi lewat?